Yes, asik, asik, asik.
Asik, asik, asik, asik. Eh, siapa tahu hari ini gue bisa berubah.
Gue nyoba terus nggak bisa. Terus tiba-tiba sekarang bisa. Terus waktu itu juga.
Waktu satu kali sehari. Ya, nggak apa-apa sih sebenarnya.
Lumayan aja, berarti tetap gue masih bisa ngerasain cantik.
Itu makin hari makin kriminal, tau gak? Tapi untung si Glass.
Mau nolongin lo. Ya kan keren. Ih, keren apaan? Juteknya setengah mati kayak gitu. Ih. Eh, si Natra mana?
Ada perlu apaan sama Hani? Ada yang
Mau gue kasih ke dia. Tumben Glacio, lo bisa nyamperin gue. But I think it's all
About time. Gue rasa emang udah waktunya lo sadar sama keberadaan gue.
Setelah sekian lama, lo udah pura-pura cuek sama gue. Emang apa sih yang lo mau dari gue? Nih. Lo nampar gue. Lo cari mati ya? Lo belum tahu siapa Hani? Gue tahu banget siapa dia. Lu nggak
Lebih dari manusia yang punya kulit cantik tapi yang lo gunain cuma buat nutupin hati.

We love you. Apa lo? Sana pergi. Kenapa sih? Aduh, kenapa sih? Han, udah deh, Han. Udah gimana? Gue seorang Hani di
Digampar dan dipermalukan di tengah lapangan.
Habis mau gimana lagi, Han? Han, kita semua tuh udah tahu cowok yang satu itu emang sinting. Jalan terbaiknya ya lupain aja kalau
masih bisa ngerasain cantik dalam waktu sehari
tidak makanya hari itu makin hari makin kriminal tau gak
Kayak gitu terus.
Sampai kapan lo mau niruin kejadian itu?
Aduh Kim, lo gak ngerasain sih betapa senangnya kita ngeliat Hani digituin, iya kan? Iya, apalagi setelah apa yang dia lakuin ke kita.
Terutama ke lo. Coba Sisil ngeliat kejadian tadi.
Dia? Pasti dia senang banget.
Gak pernah ngasih kabar ke kita sih?
Padahal gue kan kangen banget sama dia.
Kan lo janji mau ngasih tahu Sisil.
Lo udah kasih tau belum?
Udah kok, udah.
Kalau gitu, kapan dong kita bisa ketemu sama dia?
Aduh, gimana ya?
Cincin Indo gak sengaja gue pakai hari ini.
Jadi nggak mungkin hari ini.
Sisil bilang dia besok mau ke sekolah buat ketemu sama lo berdua.
Udah jelas belum?
Ingat ya, sedetik pun gak boleh lepas dari pandangan lo.
Iya, ngerti. Siap.
Pokoknya sedetik pun mata Lino nggak bakal lepas dari Kimi.
Pokoknya Lino akan ngikutin ke mana pun Kimi pergi.
Eh, ngapain lo masih sini?
Hani kan tahu Lino akan ngelakuin apa pun yang Hani minta.
Lino kan akan selalu setia untuk Hani.
Ya udah deh lo ke sana, kelamaan tau.
Tapi kan Nan, gue gak ngerti kenapa sih kita harus nguntit si gendut itu segala.
Duh Dea, simpel aja kan.
Cowok seperti Glacio bisa ngejar-ngejar cewek seperti Kimi.
Gue yakin si Kimi pasti punya rahasia.
Kalau nggak, mana mungkin dia bisa dapetin hati Glacio gitu loh.
Kim, ntar kita jadi ketemu Sisil nggak?
Oh iya, Sisil ke sini jam berapa sih?
Bentar lagi. Lo berdua tunggu di sini ya.
Lo mau ke mana?
Aduh, gue tiba-tiba mules nih. Tunggu bentar ya, gue mau kamar mandi.
Sini aja deh.
Aduh, kalau si Kimi ke kamar mandi, berarti gua nggak bisa ikut dong.
Aduh, gawat nih, rame banget.
Aduh, gue gak bisa berubah di sini.
Aduh, si Mila sama Natra udah nungguin lagi.
Eh, kodok, kamu ke mana?
Lu bikin gua kaget aja lo.
Nah, sekarang udah aman.

Oh iya, gini kemarin itu pas gue di lomba itu.
Nah, gue tuh dapet telepon, terus katanya gue disuruh balik.
Jadi ya gue balik gitu.
Yaudah yuk, yuk.
Pokoknya tampang Hani itu sampai pucat banget.
Kebayang gak sih malunya dia ditampar di tengah-tengah lapangan?
Kok lo gak heran sih ada yang berani nampar Hani?
Iya, enggak kok.
Kita pernah ketemu kan?
Oh, ya jelas udah dong, Lessio.
Gue kan sempat sekelas sama lo walaupun cuma beberapa hari.
Soalnya kan sekarang gue udah pindah sekolah.
Malah lo pernah maki-maki gue waktu gue gak nolongin Darren waktu dikerjain sama anak-anak.
Aneh, masa bisa-bisanya sih Glacio lupa pernah maki-maki cewek cantik Sisil?
Hombreng kali ya.
Masa lo gak inget sih?
Enggak tuh, gue gak ingat.
Ya gue emang gak pernah ngurusin sih orang-orang yang gak penting di hidup gue.
Tapi gue bukan mau ngomongin masalah itu.
Gue pernah ketemu lo bukan di kelas dan juga bukan pas gue maki-maki lo.
Gue pernah ketemu lo.
Yaudah yuk, gue lapar banget nih, kita makan aja yuk.
Lu udah gila ya? Kalau gila jangan di sini. Rumah sakit jiwa sana.
Tau nih, bego banget sih lo.
Udah deh, jangan basa-basi.
Iya, iya, pasti tahu.
Lo mau ngapain sih?
Iya, mau ngapain sih?
Penyelidikan Lino selama ini berhasil, berhasil.
Apa-apa? Eh, buruan kasih tahu.
Iya, tahu nggak? Tahu nggak? Tahu nggak? Tahu nggak?
Enggak tahu.
Jadi kalau Kimi mencium cincin itu, Kimi jadi berubah menjadi wanita yang sangat cantik, yaitu Sisil.